Selama 2 tahun, Michael alias Oliver Franciscus beraksi menjadi dokter gadungan dan berhasil menipu sejumlah wanita.
Kini dirinya harus merasakan dinginnya jeruji besi.
Korban yang awalnya sempat mentransfer uang senilai 80 juta rupiah menaruh curiga kepada pelaku dan melaporkannya pada polisi.
Tak butuh waktu lama, pelaku akhirnya ditangkap.
Dari dalam kamar kos pelaku, polisi menyita sejumlah barang bukti seperti baju dinas dokter, identitas dokter, dan peralatan kedokteran lainnya.
Kalau di total mungkin udah ratusan ya dari korban-korban semuanya.
Tapi satu korban sendiri ini ngasih makan dan sebagainya, kos, kontrakan, apa semua itu habis sekitar 80 jutaan.
Dia modusnya pertama dari medsos, kenalan, kemudian melakukan pendekatan dengan dia meyakinkan tampilannya.
Menurut pengakuan pelaku, ia sudah bercita-cita sebagai seorang dokter sejak kecil.
Namun, ia hanya mampu mengenyam pendidikan sampai tingkat sekolah dasar saja.
Sejak kapan punya keinginan untuk jadi dokter gadungan?
Delapan.
Paling banyak siapa yang kamu ambil? Yang terakhir nih. 169.
Dokter gadungan ini terancam pasal 372 dan 378 KUHP tentang penipuan dengan ancaman pidana maksimal di atas 5 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.